Dari penyebaran virus Zika, Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso, Jakarta menyatakan siap menangani jika ada masyarakat yang terinfeksi virus Zika.
Meski demikian, pihak rumah sakit mengakui tak akan membuat ruang isolasi khusus bagi pasien yang terpapar virus Zika.
Tidak adanya ruang isolasi khusus bagi warga yang terindikasi terkena virus Zika diakui oleh pihak RSPI Sulianti Saroso.
Karena gejala virus ini tergolong ringan secara klinis, gejala penderitanya dianggap ringan karena menyerupai pilek atau flu dengan ruam merah dan mata yang berair.
Namun pihak rumah sakit akan melakukan pemeriksaan terhadap ibu hamil yang mengalami demam tinggi dan tidak terindikasi demam berdarah dengue.